Aja. Aja. Ayang. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
Ingin sekali Reski itu kayak orang. Namanya Reski itu tidak pernah namanya.
Ya seperti itu sudah, tidur begitu.
Aku
Pagi. Reski, assalamualaikum Reski nak. Reski. Udah tidur, Reski? Seperti biasa, Nurmiah datang membersihkan kamar yang berbau karena lagi-lagi anaknya buang air sembarangan.
Namun lelaki itu belum bisa mengurusi dirinya sendiri, termasuk untuk urusan mandi.
Sejak lahir, Reski memang sudah berbeda dengan anak anak yang lain.
Ia berkebutuhan khusus.
Namun sayangnya, hingga sebesar ini ia belum pernah mendapat terapi apa pun.
Keterbatasan ekonomi dan minimnya edukasi membuat Nurmiah memutuskan untuk mengurung anaknya.
Hal itu terpaksa dilakukannya karena Nurmiah harus bekerja mencari nafkah.
Nurmiah menjadi tulang punggung keluarga sejak suaminya meninggal dunia ketika Reski baru berusia 10 tahun.
Cobaan demi cobaan dialami keluarga ini.
Delapan tahun yang lalu, rumah peninggalan orang tua Nurmiah roboh.
Dan sejak saat itu, Nurmiah dan Reski menumpang di kolong rumah panggung kerabatnya.
Kondisinya juga jauh dari kata nyaman.
Rumah ini bertahap juga rusaknya.
Jadi ini rumah.
Begitu-begitu dari hari ke hari tambah parah.
Hari, minggu, tahun.
Nenek laki sudah duluan meninggal.
Jadi tinggal ibu.
Ya, ibu itu sudah tua, Nak.
Tidak bisa juga berusaha.
Pas saya juga di perantauan, bapaknya sudah duluan juga pergi.
Sementara saya dipanggil pulang.
Aja nak sama-sama kita karena tidak ada saya temani.
Begitu rumah saya tempati, nenek sakit.
Timbul pikiran, Pak, kalau saya ikut begini.
Tidak usah rumah dulu dipikirin.
Dibaiki yang hari-hari ini.
Yang keluar masuk di perut ini.
Jadi saya ya beginilah.
Berusaha demi berusaha.
Kalau kemarin nenek suruh, apa mi nak?
Insya Allah kita diberikan panjang umur.
Kita itu dikasih hidup Tuhan.
Tetap dikasih rezeki, cuma rezekinya pas-pasan.
Karena memang dasarnya begini.
Musim hujan adalah masa masa yang berat.
Kolong rumah panggung yang ditempati Nurmiah dan Reski akan digenangi air.
Jika hujan turun terus menerus, rumah itu bisa terendam air hingga.
50 cm. Dimandi itu diwudukin baru keluar.
Biasanya tidak nyaman akan hal itu.
Jika hal itu terjadi, Nurmi hanya bisa membacakan doa untuk.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi Rizky ini kan sering pukul-pukul dinding, berteriak-teriak dan lain sebagainya toh.
Jadi kita sebagai tetangga ini sebenarnya merasa ganggu tidak terganggu.
Tapi ya karena kita prihatin melihat kondisi dia.
Untuk hidup sehari hari, Nurmiah berjualan nasi kuning.
Ia juga membuka warung jajanan anak anak.
Yang ternyata lebih sering dihabiskan oleh Reski.
Biasanya selesai mengurus Reski.
Nurmiah akan ke pasar.
Berbelanja kebutuhan untuk berjualan nasi kuning.
Memang saya buku gitu kan takutnya kan namanya.
Makanan itu kalau lewat dipanasi kan ndak enak rasanya.
Namanya menjual itu ya harus ya itu ya. Fresh ya? Harus baru ya? Iya, baru.
Biasa juga kalau ya tergantung rezekinya.
Jelang senja, nasi kuning dan beberapa lauk pelengkap sudah matang.
Memang tidak banyak keuntungan dari menjual nasi kuning ini.
Tapi lumayan untuk sekedar menyambung hidup.
Mau mi, Om, nasinya satu, yang 5.000.
Setiap porsi nasi kuning dihargai 5 hingga 10 ribu rupiah.
Tergantung lauk yang dipilih pelanggannya.
Di Amar yang 10.000 tadi ya, Nak, ya.
Sebenarnya, apa yang dialami Nurmiah dan Reski diketahui tetangga sekitarnya.
Namun mereka juga tak bisa berbuat banyak.
Karena kondisi ekonomi mereka pun pas pasan.
Yang bisa mereka lakukan adalah memaklumi kondisi Reski.
Jadi Rizky ini kan sering pukul-pukul dinding, berteriak-teriak dan lain sebagainya toh.
Jadi kita sebagai tetangga ini sebenarnya merasa ganggu tidak terganggu.
Tapi ya karena kita prihatin melihat kondisi dia.
Jadi ibu nangis.
Prihatin melihat kondisi dia.
Si Rizky ini kalaupun ditempatkan di tempat lain,
Dia tidak diterima.
Karena dia sering tengah malam.
Hampir 24 jam itu anak itu tidak pernah diam.
Hari itu, kami memutuskan melihat kondisi rumah Nurmiah yang rusak parah.
Kami juga mengajak seorang tukang bangunan untuk mengetahui apakah masih ada bagian rumah yang bisa diselamatkan.
Tadi kita udah lihat-lihat apa kondisinya, udah ukur-ukur.
Kondisinya yang harus dibenerin apa saja, Pak?
Tapi nggak semua kan?
Rusak parah.
Atap sudah hancur.
Hancur semua.
Nah, ini Bapak kalau untuk kebutuhan material dari yang tadi kebutuhannya itu sampai berapa kira-kira?
Ya, kisaran 30-an.
Tapi belum tenaga kerja.
Belum tenaga kerja.
Ya mudah-mudahan nanti ada jalannya ini biar bisa benerin lagi.
Ini, Pak.
Ini sebelum.
belum enggak pernah

Belum, Bu?
di rumah saja
ya tidak pernah
Terus?
Anjing.
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
Oh.
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
ya tidak pernah
Setiap saat, suara racauan Reski selalu menggema di kamarnya yang berdinding lempengan baja ringan.
Nurmiah terpaksa mengurung anaknya karena ia takut Reski kabur.
Itu supaya rezeki tidak hilang ya.
ya aku ingin
Beberapa kali Reski pernah hilang.
Gara gara Nurmiah lupa mengunci kamar.
Dengan mengurung Reski.
Nurmiah juga bisa bergerak lebih leluasa untuk bekerja.
Ini harus ditutup pintunya selalu ya.
Iya, harus, Nak, harus.
Sebab kalau tidak dikunci, nak, ditutup begini saja.
Dia pintar dorong keluar.
Maka kalau dia keluar langsung hilang.
Tidak tahu arah kembali, Nak.
Jadi kalau dengan begini mak lebih tenang.
Lebih tenang, lega sambil saya di dapur, nak.
Tidak ada yang tahu apa penyakit yang diderita Reski.
Kami memutuskan meminta dokter dari Puskesmas Palandro.
Kecamatan Malusetasi untuk berkunjung.
Keputusan mengurung Reski sangat tidak tepat.
Ia akan semakin tertutup.
Dan sulit beradaptasi dengan dunia luar.
Apalagi kondisi kamar Reski tidak sehat.
Kurang ventilasi. Belum lagi Reski tidur tanpa alas dan busana, serta kebiasaannya buang air sembarangan.
Yang tentu saja dapat berpengaruh pada kesehatannya.
Susah. Susah, maaf susah. Apalagi kalau harus laki-laki.
Jadi ini harus dilatih dulu, diajak keluar yang dekat-dekat saja dulu. Terus nanti ini kan terbiasa di dalam rumah, Ibu.
Jadi untuk terapi berikutnya, Ibu memang perlu bersabar, harus kita ajak dulu untuk berkomunikasi dengan dunia luar.
Karena mungkin selama ini ibu hanya kasih tinggal di rumah, dia jarang lihat orang, jadi kalau dia keluar kayak asing begitu.
Tapi ini tidak bisa dibiarkan, Ibu, ya. Supaya maksudnya jangan ini Reski tidak terlalu tergantung sama ibu, dia bisa mandiri.
Dokter menyatakan ada dugaan Reski menderita masalah pendengaran yang membuatnya sulit menerima respon.
Namun dokter belum bisa mendiagnosa kondisi Reski karena membutuhkan sejumlah pemeriksaan lanjutan.
Terapi dan pengobatan baru bisa dilakukan ketika sudah diketahui pasti apa yang diderita lelaki itu. Selanjutnya, dokter meminta Reski tidak dikurung lagi.
Melihat kondisi kamar Reski, kami memutuskan membelikan kasur.
Dengan kasur ini, setidaknya Reski tak harus tidur di lantai yang dingin. Kami ajak Reski berjalan-jalan ke kota Parepare sambil mencari kasur.
Pria itu benar-benar kegirangan. Mungkin ini kali pertama ia keluar rumah sejauh itu.
Sebelumnya udah pernah.
Diajak jalan belum, Bu?
Belum, nggak pernah.
Iya.
Tidak pernah, baru kali ini.
Oh, di rumah aja.
Iya. Kayaknya seneng banget deh.
Selama ini Ibu kerja gitu, dia dikurung di kamarnya itu. Iya.
Kenapa dikurung biar aman gitu?
Iya, biar aman.
Karena emak itu kerja 7.30, jam 5 sore baru pulang.
Iya, enggak ke mana-mana. Sementara saya kan orang dua.
Reski beli kasur nah. Dadah. Lihat. Ini Reski beli kasur.
Teriakan Reski kembali menggema ketika kasur yang kami beli akhirnya datang.
Begitu senangnya hingga ia tak memberi kami kesempatan untuk merapikan kamar.
Dokter memang menyarankan Reski menggunakan kasur medis.
Karena lebih awet dan tahan air sehingga mudah dibersihkan.
Meski sebenarnya yang dibutuhkan Reski dan Nurnia bukan cuma sekedar kasur.
Reski harus bisa mandiri karena sampai kapan ia bergantung pada ibunya yang semakin tua.
Mereka juga butuh rumah yang layak dan sehat.
Nurmia tahu, ia tidak bisa selamanya merawat Reski.
Namun keterbatasannya membuat Nurmiah tak bisa berpikir panjang.
Buatnya yang penting Reski bisa makan dan hidup lebih panjang.

Ali Rizky itu kayak orang.
Namanya rezeki itu tidak pernah namanya enak.
Ya, seperti itu sudah.
Kepinginnya itu nomor satu, rumahnya layak ditempati, itu saja.
Jadi, apa yang harus kita lakukan?
Maukah Anda orang-orang baik berbuat baik kepada mereka?
Karena kebahagiaan yang hakiki adalah dengan berbagi.